Informasi lainnya, saudara, mengalami cedera parah di bagian kaki saat melakukan pendakian.
Seorang pendaki perempuan terpaksa dievakuasi tim SAR gabungan di Gunung Bawakaraeng, Kabupaten Gowa.
Tim SAR gabungan yang mendapat laporan langsung bergerak untuk mengevakuasi korban.
Jalannya evakuasi harus dilakukan hati-hati karena korban kesulitan berjalan.
Korban pun langsung dibawa ke rumah warga terdekat guna mendapatkan perawatan intensif.